Langsung saja bergabung ke istana karena sudah ada Menteri Keuangan baru, ada Ibu Sri Mulyani di sana dan kita langsung saja ke istana.
Presiden mencoba meyakinkan Ibu untuk bergabung ke kabinet.
Komunikasinya sejak kapan?
Apakah ini bukan yang pertama kalinya, sudah sejak reshuffle sebelumnya?
Saya nggak usah menjawab itu.
Ibu, ini kan ada program mengenai tax amnesty, apa langkah-langkah Ibu ke depannya, Bu?
Ini ada kebijakan Presiden mengenai tax amnesty. Apa langkah-langkah Ibu ke depannya untuk menyukseskan program Bapak ini?
Saya akan melakukan yang terbaik, tentu saja karena sudah 6 tahun saya akan melihat bagaimana struktur anggaran.
Apa-apa yang telah dicapai oleh Pak Bambang sebelumnya dan apa-apa yang telah dijadikan kesepakatan dengan DPR.
Dan tentu saja di dalam rangka.

Kinerja dari sisi penciptaan kesempatan kerja, dari sisi pengentasan kemiskinan, dari sisi isu-isu yang harus ditangani dengan sungguh-sungguh.
Untuk bisa menciptakan pertumbuhan dan kepercayaan dari masyarakat, itu yang akan saya perhatikan.
Jadi saya akan melihat struktur anggaran, apa yang secara politis dan secara hukum sudah dicapai.
Dan bagaimana rencana yang telah dibuat dan disusun oleh Menteri Keuangan sebelumnya.
Dan kemudian kita akan berusaha mencapai semaksimal mungkin.
Mengenai amnesti pajak, Bu?
Sama seperti itu jawabannya.
Ketika bertemu dengan Pak Jokowi.
Adakah pesan khusus lainnya untuk kondisi ekonomi?
Tadi disebutkan soalnya perlambatan ekonomi global oleh Pak Jokowi.
Jadi memperkuat ekonomi nasional. Adakah pesan Pak Jokowi?
Ya, itu sama persis persis yang disampaikan Bapak Presiden adalah yang disampaikan kepada saya.
Bahwa bagaimana kita bersama-sama di dalam kabinet di bawah kepemimpinan Bapak Presiden.
Untuk bisa menggunakan seluruh instrumen pemerintah.
Baik dari sisi anggaran, baik dari sisi kebijakan.
Baik dari sisi langkah-langkah yang bisa mengakselerasi kegiatan ekonomi.
Sehingga ekonomi kita bisa.
Bertahan dari guncangan atau dari tekanan, terutama dari lingkungan global.
Dan di sisi lain terus memperkuat fondasi perekonomian kita.
Apakah dari sisi masyarakat, apakah itu dari sisi private sector.
Dan juga tentu dari sisi governance atau tata kelola pemerintahan.
Saya rasa itu yang merupakan pesan yang paling penting.
Yang akan saya perhatikan tentu saja di dalam melihat seluruh aspek dari APBN.
Dan kegiatan dari anggaran dan kebijakan fiskal yang sudah ditetapkan.
Maupun yang akan kita tetapkan.
Malam, Bapak Presiden.
Presiden Bank Dunia Jim Kim.
Telah memberitahukan kepada seluruh board of directors.
Mengenai keputusan saya untuk mengundurkan diri.
Dan menerima tawaran dari Presiden Jokowi untuk menerima tugas ini.
Dan Bapak Presiden Kim menyampaikan tentu saja berita ini.
Tentu ada banyak reaksi.
Karena saya sedang di tengah-tengah banyak sekali kegiatan di Bank Dunia.
Namun mereka memahami pentingnya untuk memperkuat perekonomian Indonesia.
Karena Bank Dunia melihat Indonesia sebagai salah satu negara.
Yang diharapkan tentu bisa mencapai dua tujuan yang sesuai dengan tujuan Bank Dunia.
Yaitu mengentaskan kemiskinan dan mengakselerasi proses percepatan pemerataan kesejahteraan.

Dan kemudian akan mempelajari capaian Bambang Brodjonegoro, kemudian bagaimana pengelolaan ekonomi, dan ada dua hal juga, yaitu kemiskinan dan juga menciptakan kesempatan kerja. Pertumbuhan ekonomi di bawah